Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengungkap Presiden Joko Widodo perannya sebagai pendorong pertemuan Prabowo Subianto dan Megawati Soekarno Putri.
Ahmad Muzani menyatakan Prabowo dan Megawati punya cara berkomunikasi sendiri dan tahu kapan keduanya harus bertemu.
Muzani juga membantah tudingan jika Presiden Jokowi jadi penghalang pertemuan Prabowo Mega.
Menurutnya, justru Presiden Jokowi lah yang mendorong agar kedua tokoh tersebut bertemu.
Keduanya adalah sahabat dan kawan lama, keduanya juga sama-sama mengaku tidak punya masalah.
Bu Mega mengatakan tidak punya masalah dengan Pak Prabowo, bahkan baik-baik saja hubungannya dengan Pak Prabowo.
Soal pertemuan ini soal waktu, soal momentum, dan saya kira tunggulah karena kedua pemimpin itu mengerti kapan harus bertemu.
Ada yang bilang kalau Pak Jokowi jadi penghalang antara pertemuan Pak Mega, betul nggak, Pak?
Enggak, Pak Jokowi justru yang mendorong dan mengingatkan.
Sementara menanggapi pernyataan Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani,
Politikus PDIP Andreas Hugo Pareira menyebut Megawati dan Prabowo adalah politisi senior.
Mereka tahu waktu dan momentum yang tepat untuk bertemu tanpa harus ada perantara.